Mama di Kabupaten Bogor, Jawa Barat terlibat adu mulut dengan tiga orang yang diduga penagih.
Utang yang hendak merampas motor miliknya. Peristiwa ini berawal saat para penagih utang.
Ngotot jika cicilan motor itu nunggak. Padahal menurut sang pemilik, motornya sudah lunas sejak 2000.
Lalu, setelah diancam dilapor polisi, para penagih utang pun lantas meninggalkan lokasi.